Kalau kau setuju, nanti kucarikan barangnya untuk kau.
Tapi yang cepet ya, Bu.
Tapi kau setuju tidak?
Iya, saya setuju.
Kalau gitu nanti sore aku ke rumah kau.
Bawa mixer yang kau mau.
Kalian cuma berdua, cuy.
Tukang ojek cupu satu lagi mana?
Apa lagi?
Dia lagi nyari.
Tis, kita kan udah janji sama Ojak buat bantuin Ojak nyari maling misernya.
Berarti kamu duluan, Pur.
Kan kamu yang inget.
Karena gue yang inget duluan, berarti lu duluan yang bantuin ojak nyari maling mixernya.
Buruan, ayo berangkat, ayo.
Tadi sih lihat.
Sekarang kagak tahu di mana.
Aduh, mana ya?
Ditungguin dari tadi nggak ada.
Mau masuk rumah nggak bisa.
Mau minum nggak bisa.
Emak tahu aja.
Yang dingin ya, Mak.
Assalamualaikum.
Assalamualaikum.
Kalau Ndin udah mau kerja.
Jadi lu udah kerja?
Itu dia, Mak.
Kasian juga ya.
Kalau sampai mixernya nggak ketemu lagi.
Buat bantuin ojak nyari maling mixernya.
Cupu-cupu solider juga ya.
Pengkhianat apa, Pur?
Katanya lu bantuin ojak nyari maling mixernya.
wuhh lu malah narik
Malah narik.
wuhh lu malah narik
Pengkhianat gak bisa diandalkan.